Aduh, ampun, Pak.
Ampun, Mbak.
Aduh, ampun, Mbak.
Bu, balon, Bu.
Bu, balonnya, Bu.
Beli balon, Bu.
Sial, gue udah teriak-teriak begini.
Nggak ada yang beli juga.
Bang, balonnya berapaan ya, Bang?
Biasanya cuma 2.000.
Bu, apa-apa sekarang mahal.
5.000 tuh udah murah.
Kalau 2000 tuh harga dulu.

gimana mau beli nggak
ih kok mahal sih
Maunya berapa?
Udah 2.000 aja kalau boleh.
2.000 niup sendiri aja ya.
Ih, galak amat sih.
Mending gak jadi beli deh.
Kenapa nggak jadi?
Tampang doang keren.
Nggak ada yang mau beli satupun.
Gua teriak-teriak begini.
Nih, sebentar ya.

Ikat dulu ya.
Biar nggak terbang ya.
dikit dulu ya
Ikat dulu ya, Dek ya.
Biar nggak terbang ya.
Bang, beli balonnya, Bang.
2.000, Bu.
Beli yang kuning deh, Bang.
Yang kuning ya, Bu ya.
Ini ada. Ya,
Terima kasih, Ade.
Makasih.
Makasih, mari.
Warna putih sebentar ya.
Ikat dulu ya, Dik ya.
nah ini adik
terima kasih ya bang
Nah, ini adek. Makasih ya, Bang. Makasih, Ibu.
Balonnya berapaan ya, Bang?
Ih, murah amat.
Kalau gitu beli dua dong, Bang.
Kadang-kadang diikatnya ngelawan, Bu.
Ih, Bang Apa bisa aja gitu loh.
Oh iya. Makasih ya, Bu. Iya.
Ini kembaliannya, Bu.
terima kasih banyak ya pak ya
Mari.
Brengsek si Salim.
Gue yang usaha malah dia yang dapat hasilnya.
Kurang ajar, gue mesti kasih pelajaran tuh orang tuh.
Ini senjata makan tuan namanya nih.
Ya, ya. Abang pinjem ya ketapelnya.
Aduh, abang ganggu Soraya aja.
Jangan, Bang. Ya. Jangan. Ini punya Soraya.
Lu kecil-kecil jangan keras kepala ya.
Lu mau gua kasih pelajaran? Hah?
Denger ya, lu jangan bilang siapa-siapa kalau ketapel nih gue pinjem, ya.
Atau kepala lu mau gue bencolin lagi lo? Hah?
Kamu kenapa,
Anu, Pak, susu Raya jatuh.
Ya udah deh, Soraya pulang aja ya, Pak.
Ya sudah, kamu pulang.
Bilang sama ibu, luka kamu diperiksa sama ibu ya.
Ya sudah, Sar.
Oh, iya. Warna apa, Dek?
Berapa, Pak, harganya?
2.000, Pak.
Bang, cepet bang, lama banget sih.
Ini, Pak. Ini deh.
Bagaimana sih? Baru beli kok udah pecah.
Baik Pak, saya ganti yang baru ya Pak ya.
Aduh, Ban, kok pecah lagi sih? Jangan main-main sama anak saya ya.
Saya ganti baru ya, Pak ya.
Cepet deh. Udah berapa kali?
Aduh, ampun, Pak.
Rasain lu, mampus.
Ya Allah, kenapa balon-balon yang dibeli anak tadi pecah terus ya?
Nah.
Sabar ya, Dek.
mungkin ada compression dan
ya cukup pak gitu
Lempar gue. Udah lempar nih. Kurang ajar. Nggak boleh senang ya.
Semuanya berapa, Bang? 10.000, Bu. 10.000 ini ya. Iya, Bu. Terima kasih ya, Bu.
Ya Allah, ampuni saya ya Allah kalau saya memang salah ya Allah.
Mampus lu, Lim. Hah?
Lu pikir gampang cari duit?
Lu makan nih mata pencarian lu.